Kita ke sorotan lainnya, Saudara, jenazah Putu Satria Ananta Rastika
Korban pembunuhan di Taruna Sekolah Tinggi Pelayaran oleh seniornya.
Tiba di Bali Minggu pagi.
Untuk sementara, jenazah dititipkan di RSUD Klungkung.
Sambil menunggu upacara pengabenan.
Isak tangis keluarga dan kerabat tak terbendung.
Saat jenazah Putu Satria ini tiba dengan mobil ambulans.
Keluarga korban menitipkan jenazah ke RSUD Klungkung.
Sambil menunggu upacara kremasi atau pengabenan.
Yang rencananya akan dilaksanakan Sabtu 11 Mei nanti.
Keluarga korban pun berharap kepada polisi.
Agar mengusut kasus ini secara tuntas.
Dan memberikan hukuman berat kepada tersangka.
Saya tuntut mungkin masih banyak orang mungkin.
Jadi dugaannya ada lebih dari satu pelaku. Ya.
Harapannya apa, Pak, dengan pelaku lain? Dihukum seberat-beratnya.
Hingga saat ini, saudara, keluarga Putu Satria ini.
Masih terpukul atas kematian anaknya yang tak wajar.
Karangan bunga duka cita ini nampak berjejer.
Di rumah duka Desa Gunaksa.
Orang tua Putu Satria ini bercerita,
Bahwa keinginan bersekolah di Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Merupakan cita-cita Kurban sejak dulu.
Seniornya membuat anaknya meninggal dengan sia-sia.
Berangkat terakhir ya tanggal 19 malam ke Jakarta.
Terus memilih sekolah tinggi PTI ini, PTI.
Kemudian gimana? Oh, dari kemauannya dia. Iya. Dia ingin sekolah di kedinasan.
Jenazah korban penganiayaan oleh senior.
Di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Putu Satria.
Sebelumnya disemayamkan di RS Polri Kramat Jati.
Tanya keluarga, sejumlah teman juga tampak.
Melepas kepergian jenazah Putu Satria untuk selamanya.
Kesedihan mendalam tak terbendung atas kematian Putu Satria.
Dalam kasus ini, polisi telah menetapkan seorang tersangka.
Yakni senior satu tingkat dari korban.